Waktu ya, dia tuh tentu akan sadar dan bisa ngobrol lagi sama kamu. Apa yang harus Candy lakuin, Nek? Gimana caranya supaya Antoni itu cepat sadar? Ya, Nenek juga nggak tahu. Kamu bisa baca buku di perpustakaan, tapi itu bukan buku kedokteran loh, Ken. Ah, dan secara medis belum terbukti. Tapi kalau kamu mau coba, nggak ada salahnya kan? Iya, Nek. Candy pasti bakal coba apa aja.
Ketika saya sadar.
Dengan berurai air mata, ibu saya bercerita.
Bahwa setiap hari ia membuat kue coklat kesayangan saya.
Lalu meletakkannya di samping tempat tidur saya.
Setiap hari ia tak pernah berhenti berharap.
Bahwa saya akan terbangun.
Dan bisa mencicipi kue coklat buatannya lagi.
Udah buat sadar pasien koma.
Nah, sekarang aku harus cari tahu.

Ya ampun, uangku udah mau habis lagi. Gimana bisa mau
Apa aku minta uang aja sama mama ya?
Kok Mama sedih sih?
Enggak, Mama nggak sedih.